Ya, Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian meresmikan tiga provinsi baru.
Yakni Papua Selatan, Papua Tengah, dan Papua Pegunungan.
Peresmian ini juga ditandai dengan pelantikan tiga penjabat gubernur.
Yang sudah ditunjuk oleh Presiden Joko Widodo.
Untuk memimpin tiga provinsi baru tersebut.
Kita akan bahas satu persatu.
Tiga provinsi baru di Papua. Yang pertama ada Provinsi Papua Selatan.
Ini berdasarkan Undang-Undang Nomor 14 Tahun
Papua Selatan resmi menjadi dasar hukum dibentuknya.
Dan ini menjadi provinsi ke-35 di Indonesia.
Ada penjabat gubernurnya Apolo Safanpo yang juga hari ini sudah dilantik begitu.
Resmi menjadi PJ Gubernur Papua Selatan.
Lantas mana saja yang menjadi kawasan dan juga bagian dari Papua Selatan?
Kita lihat ada Kabupaten Asmat di sini, Kabupaten Mapi, Kabupaten Boven Diogel,
Dan juga sebagai ibu kota provinsi, yaitu Kabupaten Merauke.
Dan kita ke provinsi berikutnya.
Ada Provinsi Papua Tengah yang ini menjadi provinsi ketiga.
Kalau kita bahas mengenai dasar hukumnya.
Ini merupakan Undang-Undang Nomor 15 Tahun.
Menjadi dasar hukum dari terbentuknya Provinsi Papua Tengah.
Dan sebagai penjabat gubernur yang juga sudah dilantik hari ini adalah Ribka Haluk.
Kita juga akan bahas mana-mana saja yang menjadi bagian dari Provinsi Papua Tengah.
Ada Kabupaten Paniai, Kabupaten Intan Jaya.
Kabupaten Puncak Jaya, Kabupaten Puncak.
Ada juga Kabupaten Mimika, Kabupaten Deiyai, Kabupaten Dogi Yai.
Dan juga Kabupaten Nabire sebagai ibu kota provinsi.
Lalu ada provinsi terakhir yang paling baru.
Yaitu Provinsi Papua Pegunungan yang menjadi provinsi ketiga.
Kalau kita bicara mengenai dasar hukumnya.
Ini berdasarkan Undang-Undang Nomor 16 Tahun
Yang menjadi dasar hukum terbentuknya Provinsi Papua Pegunungan.
Di sini kita lihat bahwa penjabat gubernurnya yang juga hari ini.
Sudah dilantik oleh Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Yaitu Nikolaus Kondomo.
Ada beberapa kabupaten yang termasuk dalam Provinsi Papua Pegunungan.
Yaitu Kabupaten Mamberamo Tengah.
Ada Kabupaten Jayawijaya.
Ini yang menjadi.
Ibu kota provinsinya.
Ada juga Kabupaten Yalimo.
Kabupaten Pegunungan Bintang.
Dan juga Kabupaten Tolikara.
Dan ini resmi begitu ya, bahwa hari ini 11-11 Indonesia sudah memiliki 37 provinsi.